Gempa 6,5 skala Richter mengguncang Kota Padang Kamis pagi.
Pusat gempa berada di pesisir selatan Sumatera Barat dalam kedalaman 72 km.
Akibat gempa tersebut, warga Kota Padang panik dan pasien rumah sakit terpaksa dievakuasi keluar gedung.
Dari data BMKG Padang Panjang, gempa yang berkekuatan 6,5 skala Richter ini berpusat di pesisir selatan.
Akibat gempa, seluruh pasien di Rumah Sakit M. Jamil Padang terpaksa dievakuasi keluar gedung untuk menghindari jatuhnya bangunan.
Sementara itu menurut BPBD Damkar dan Tim SAR Kota Padang, belum ada laporan korban jiwa akibat gempa tersebut.